Sementara itu Kepolisian Daerah Lampung juga masih menyelidiki kaitan hilangnya anggota DPRD Bandar Lampung.
Dengan penemuan jenazah yang telah membusuk di Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera Selatan.
Kader PDI Perjuangan ini, Fani, telah menghilang selama kurun waktu 25 hari.
Adalah Muhammad Pasor yang menghilang sejak 15 April yang lalu.
Anggota DPRD Kota Bandar Lampung ini meninggalkan rumah usai sholat Jumat.
Dan setelah itu tidak diketahui lagi keberadaannya.
Istri Pansor sudah melapor ke Kepolisian Daerah Lampung.
Namun setelah lebih dari 3 pekan polisi belum juga menemukan Pansor.
Kapolda Lampung belum bisa mengaitkan hilangnya Muhammad Pansor dengan mayat termutilasi.
Yang ditemukan di Oku Timur, Sumatera Selatan pada 19 April.
Itu masih di dalam penyelidikan, masih didatangi oleh kita, oleh Polda, apakah ini benar atau tidak.
Ada langkah-langkah yang dilakukan oleh.
Polda di jajaran Sumatera Selatan dan Polda Lampung.
Tes DNA nantinya untuk dicek siapa sebenarnya.
Kan sampai sekarang belum ditentukan siapa orangnya.
Kan yang tentu yang menentukan ini ahlinya.
Nah, tapi yang jelas semenjak itu orang dinyatakan nggak pernah pulang.
Polda nyari terus.